Pendaftaran sudah selesai.
Pasien tunggu dipanggil lagi saja ya, Bu.
Kita tinggal tunggu dipanggil aja.
Tapi kayak bentar lagi giliran bapak juga deh.
Soalnya pasiennya juga lagi sedikit.
Kok mama gak angkat sih? Kenapa ya?
Perasaan aku jadi makin gak enak.
Aku coba telepon lagi ah.
Ternyata kecurigaanku di awal tadi benar.
Orang-orang ini bagian dari peneror itu.
Apa sebenarnya yang mau mereka lakukan?
Satpam Ibu harusnya dipecat saja.
Bisa-bisanya membiarkan kami lolos berdua di sini.
Ternyata mudah sekali masuk ke rumah ini.
Meskipun di luar terlihat penjagaannya sangat luar biasa.
Perhatian buat semuanya.
Sebentar lagi bakal datang tukang vakum buat bersih-bersih rumah.
Oh ya.
Uya titip gerbang sebentar.
Uya mau ke toilet.
jangan lama've aduh
untuk meriwak r stuffed fluinhan
untuk aku dengan ibu
Bos Iqbal, hari ini Bu Rosa manggil tukang vakum.
Kamu kabarin Bang Uya, satpamnya Bu Rosa, kasih tahu kita mau sampai.
Ini pakai handphone saya aja.
Jangan-jangan mereka perampok, Bang.
Tuh Pak, ban-bannya bocor, coba turun.
Ya. Itu sepertinya bocor.
Apa yang akan mereka lakukan kepada saya sekarang?
Lepaskan saya, help me.
Ya Allah, tolong.
Apa yang mau kalian lakukan?
Ya Allah, tolong.
Ibu kok juga nggak ada?
Kiki susulin ke sana aja kali ya.
Kok pintu ibu?
itu di dalam gak bu
Ibu.
Tukang vakumnya lagi ngevakum.
Kalau nggak kasur ibu ya sofa ibu.
Tapi ibu kok nggak ada, kok ketok-ketok.
Ibu ke mana ya?
Ya masa ibu pergi?
Tapi Kiki cari ke depan dulu kali ya.
Terus ini minuman tukang.
Taruh sini aja deh.

Bukannya Bu Rosa.
nah saya kamar best cowok
Nah itu mbak masalahnya Kiki ndak lihat ibu.
Tapi kamarnya ibu lagi dibersihin.
Cuma tadi pas Kiki mau buka pintunya ibu.
Pintu kamarnya ibu dikunci, Mbak.
Gimana sih, masa ada orang yang bersih bersih di kamar mama?
Soalnya tadi pas Kiki ketok.
Ibu ndak nyaut sama sekali.
Terus pas habis itu Kiki dengerin ternyata ada suara vakum.
Di dalam kamarnya ibu.
Ya Kiki pikir tukangnya lagi bersihin kamarnya ibu.
Ini nggak ada yang nggak bener nih.
Tolong kamu jagain Rena ya, kasih.
Kasih Rena ke Mirna ya.
Mendingan kita langsung cek mama ya.
Mama di dalam, Ma.
Om, tadi sih Kiki bilang kalau misalkan mama masih ada di dalam.
Terus Kiki juga denger ada suara vakum.
Tapi aku takut mama kenapa-napa deh.
Ini pintunya dikunci lagi.
Oke, tunggu, tunggu, tunggu.
Hei, siapa pun yang di dalam tolong buka pintunya ya.
Oke, saya dobrak ya pintunya ya.
Ya, kalau nggak dibuka saya dobrak ya.
Oke, 1, 2, 3.
Astagfirullahaladzim, Mama.
Ya Allah, Mbak Rosa.
Din, pelakunya keluar lewat jendela.
Hei, gimana kalian?
Berani ganggu keluarga Alfahri.
Lawan saya kalau berani.
Kamu jangan bikin aku panik dong.
Gemoy, Gemoy, kita ke kamar aja dulu yuk. Kenapa, Cus? Kan aku mau lihat Oma.
Ma, Ma, Om, Om, Om, Mama belum bangun-bangun nih, Om. Oke. Gimana nih? Kita bawa ke rumah sakit.
Rumah sakit ya. Ya. Yuk. Sini. Ya ampun. Om, mendingan sekarang kita langsung ke rumah sakit ya. Aku takut mama kenapa-napa.
Tolong kalian periksa seisi rumah.
Cari petugas kebersihan palsu itu. Dia udah bikin Bu Rosa seperti ini. Ya, cepat.
Jadi bangunannya seperti ini, Pak.
Ya, memang belum sepenuhnya jadi.
Tapi bagaimana menurut Bapak?
Ya, saya suka tempatnya.
Untuk bisa mengakses tempat ini.
Untuk itulah kenapa saya memilih tempat ini, karena strategis.
Kabarin Andin dulu lah.
Ya udah nanti aja deh gue kabarin.
Mama bangun dong, Ma.
Din, tenang ya.
Aku seperti harus telepon Mas Al.
Aku harus kasih tahu keadaan mama.
Nomornya nggak aktif lagi.
Coba aku telepon Pak Randy ya.
Yang di belakang gedung.
Ini yang tadi kita lihat itu, Pak.
Kemungkinan itu satu bulan baru selesai.
Tapi untuk yang di daerah sini.
Saya usahakan untuk secepat mungkin.
Dicek terus ya.
Ini sekarang aku lagi mau ke rumah sakit.
Tolong kasih tahu Mas Al ya.
Tadi Bu Andin telepon, Pak.
Sekarang menuju ke rumah sakit.
Saya mau jenguk mama saya dulu.
Oke, nggak apa-apa, Pak.
Keterlaluan banget sih.
Orang saya beneran diserang.
Pihak rumah rehabilitasi malah nggak percaya kalau saya diserang.
Mereka malah lebih percaya sama napi itu daripada saya.
Coba ada pasien lain lagi yang diserang dan dicelakai sama si napi itu.
Lagi mau jenguk anaknya di sini ya?
Saya kasih tahu ya nih, Bu.
Pak, saya juga kan tadi abis jenguk anak saya.
Tapi ternyata dia tuh napi, Bu, Pak.
Tanggapan pihak rumah rehabilitasi malah kayak anggap enteng.
Ini kan bahaya banget.
Bagaimana kalau anak kita dicelakai sama si Elsa itu?
Bahaya banget kan, Pak, Bu?
Jadi di sini ada pasien napi?
Saya juga udah dapat info tentang orang tuanya si Elsa di Jakarta.
Kalau pihak rumah rehabilitasi ini tidak sanggup memenuhi permintaan kita.
Kita desak aja orang tuanya.
Betul, saya setuju.
Ya kan, Pak?
Daripada si Elsa nanti bahayakan anak kita.
Iya.
Saya jamin semua orang sudah terhasut sama akting saya di dalam.
Kerja yang bagus.
Gimana, ada perkembangan?
Berjalan dengan lancar, Bos.
Tadi katanya bos mau ngobrol sama orang yang saya suruh buat ngehasut keluarga Pak.
Jen.
Kasih handphone ke dia.
Halo.
Tugas kamu belum selesai.
Sampai si

saya siap kapan aja
saya siap kapan aja

Aja. Asal.
Bayarannya selalu lancar kayak gini.
Kalau kerjaanmu sudah beres.
Beres.
Aku akan ngasih lebih banyak daripada itu.

Ini baru saya cas.
Itu gimana kejadiannya?
Tadi mama itu panggil tukang vakum.
Akhirnya dia minta Uya.
Biasa Pak Yanto kan kerja sendirian.
Terus tiba-tiba yang datang itu karyawannya.
Dan ternyata malah mereka sekap mama.
Tangan mama diikat.
Mulut mama dilakbanin.
Ya mungkin itu yang membuat mama shock.
Terus sekarang kondisi mama gimana?
Mama masih belum sadarkan diri, Mas.
Makanya sekarang kita lagi di jalan ke rumah sakit.
Din, kamu tenang ya.
Kamu gak usah mikirin apa pun.
Ingat ada balon biru.
Ini saya sama Randy udah menuju rumah sakit.
Sebentar lagi kami sampai.
Rena di rumah.
Rena di rumah sendirian?
Gak ada keluarga yang jagain?
Makanya sekarang aku mau telepon papa sama mama.
Aku mau minta tolong sama mereka buat jagain Rena.
Ya udah, aku tutup telepon dulu ya.
Pak, maaf.
Bu Rosa kenapa ya, Pak?
Jadi tadi mama saya itu telepon tukang vakum, Ren.
Tapi yang datang.
Ternyata malah si pelaku itu yang nyamar jadi tukang vakum.
Mama saya disekap di kamar.
Semoga Bu Rosa baik baik aja ya, Pak.
Ayo, kamu bisa lebih cepat.
Sama nanti waktu pas sampai rumah sakit, kamu dropin saya aja di lobi.
Kamu langsung balik ke proyek ya.
Kok jadi kamu yang nyiram?
Kan tugas aku.
Tunggu, tunggu, tunggu. Bentar.
Udah sini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Andin.
Ini mama baru kena teror.
Aku boleh minta tolong?
Soalnya aku lagi di jalan mau ke rumah sakit nganterin mama.
Tolong datang ke rumah.
Tolong jagain Rena.
Kasian Rena sendirian.
Aku nggak tenang.
Papa mama ke sana sekarang ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Andin kenapa?
Ada teror lagi.
Bu Rosa disekap dan diikat di kamarnya sampai pingsan.
Kok sampai segitunya?
Kasian Bu Rosa.
Kita ke rumah Andin ya.
Rena di rumah sendirian.
Soalnya nggak ada yang jagain.
Jangan sampai ada apa-apa sama Rena ya.
Kamu tunggu di sini, Andin.
Maaf, Bapak dan Ibu silakan minum.
ada apa apa yang ada
Sabar ya, Andin.
ada apa apa yang ada
Rumah sakit. Ini mas, aku lagi di depan rumah.
IGD tadi sama Om Irfan. Mama lagi diperiksa sama dokter. Om, Mama mana?
Ah, mama masih di.
Tidak ada yang fatal, tapi beliau mengalami shock.
Aku gak bisa jaga mama dengan benar.
So scary, Al.
Mama bener gak apa-apa.
Ada yang luka nggak?
Mama gak luka.
Nyekap mama dan ngancem mama aja.
Syukurlah mereka gak ngapa-ngapain mama.
Kok bisa sih, Ma?
Di rumah kan penjagaannya ketat.
Yang datang bukan Pak Yanto, tapi.
Mereka bersihin rumah.
Kemudian mama suruh bersihin kamar.
Gas gak apa-apa.
Yang penting.
apa yang ada
makanya ada di sana
Itu.
kita tau bang
Itu mainan tuh sama dia.
pake daya yang parah begitu em
Dari tadi mereka disekap ya.
Betul kata lu, Im.
Tolong cepet.
Ya Allah.
Ngapa jadi begini?
Tadi dari perjalanan ke sini.
Bang Uya, saya disergap.
Sama orang gak dikenal.
Kalau begitu, Uya harus telepon Pak Bos.
Makasih, Pak Boim.
Saya akan bantu cari tahu.
Siapa yang bikin Mbak Rosa seperti ini?
Untuk sementara Mbak.
Saya tenangin diri dulu ya.
Ini Pak Yanto sama adeknya.
Dilempar di jalan depan rumah.
Mereka tadi di jalan dijegat.
Terus diserap dalam mobil.
Iya, terima kasih informasinya.
Kamu cek keadaan Pak Yanto sama adiknya ya.
Kalau perlu kamu bawa ke klinik.
Perketat penjagaan di rumah.
Ngerti semua kan?
Baik, Pak Bos.
Dia barusan laporan.
Katanya Pak Yanto sama adiknya.
Dibuang di depan rumah.
Waktu perjalanan ke rumah.
Pak Yanto sama adiknya.
Itu diserang sama si peneror.
Mereka dimasukin di dalam mobil.
Mereka tuh bisa tahu ya.
Mama itu manggil tukang vacuum cleaner.
Dan mereka bisa merencanaikan itu sedetail itu loh, Mas.
Saya juga gak tahu nih.
Mereka semakin leluasa melakukan ini semua.
Mama kenapa? Mama sesek?
Tunggu di luar dulu.
Soalnya kondisi Bu Rosa.
Perlu pemeriksaan lebih lanjut.
Makasih banyak ya, Om.
Om sudah bantu mama.
Maaf kalau saya selalu merepotkan Om Irfan.
Udah Om pulang aja, Om kan pasti kan juga banyak urusan kan.
Aku kan juga udah ada masalah yang jagain.
Ya gimana ya, susah juga ninggalin kalian keadaannya seperti kayak gini.
Takut ada teror lagi, serba salah saya.
Gak apa-apa om, ada saya di sini.
Om Irfan gak usah cemas.
Pamit dulu ya.
Gemoy jangan sedih, Gemoy.
Oma gak apa-apa kok, kita doain ya.
Opa Surya sama Oma Sarah udah dateng.
Tadi aku sedih.
Karena lihat oma sakit.
Terus Oma sekarang di mana, sayang?
Dibawa ke rumah sakit sama mama dan Ovan.
Rena udah sholat zuhur belum?
Kalau gitu sekarang kita ambil wudhu, kita sholat sama-sama. Habis itu kita doain Oma Rosa.
Ya, kita doain yuk sama-sama yuk.
Gue ngerasa bodoh banget.
Gimana bisa peneror itu tahu kalau mama panggil petugas vakum?
Saya harus temuin mereka nih.
Saya harus cari mereka sampai dapat.
Kondisi kayak tadi nih ya.
Mereka tuh bisa dengan mudah bunuh mama loh.
Tapi mereka sengaja nggak bunuh mama, sengaja.
Mereka itu cuman.
Cuma pengen buat mama itu tertekan, Din.
Pengen buat kita tuh ketakutan.
Mereka tuh bisa bunuh mama tadi, Din.
Anak kamu juga takut, Mas.
Kita hadapin ini sama-sama ya.
Cara, Mas, segala cara untuk melindungi keluarga kita.
Untuk kali ini kita yang salah, kita yang lalai.
Tapi untungnya kan mama gak kenapa-napa.
Kita harus hadapinnya sama-sama ya.
Dengerin saya kalau saya bicara.
Saya melakukan ini semua untuk kalian.
Mama kenapa? Mama sesak?
Gimana rasanya hidup dalam tekanan dan dalam ketakutan, Mbak?
Ini belum seberapa, Mbak Rosa.
Aku akan buat Mbak menderita.
Sama seperti apa yang terjadi sama Jesse.
Semakin kalian menganggap aku pahlawan buat keluarga kalian.
Semakin mudah aku akan menghancurkan kalian dari dalam.
Kondisi Bu Rosa saat ini secara fisik stabil dan tidak ada masalah yang serius.
Tapi kejadian itu sangat mempengaruhi kondisi psikisnya Bu Rosa.
Saat ini beliau dalam masa trauma.
Apa mama saya perlu periksa lebih lanjut ke psikiater, dok?
Yang lebih penting, tolong pastikan kondisi rumah dalam keadaan aman.
Agar Bu Rosa merasa tenang dan nyaman.
Jangan sampai merasa ketakutan lagi.
Apa Pak Al sudah lapor polisi atas kejadian yang menimpa Bu Rosa?
Saya belum sempat lapor polisi.
Tapi setelah dari sini saya akan lapor.
Saya tadi terlalu cemas sama mama saya soalnya.
Baik. Obat dari psikiater masih ada?
Masih di rumah.
Obatnya bisa digunakan untuk membantu Bu Rosa agar lebih tenang.
Jika ada gejala yang timbul, tolong segera bawa kembali ke rumah sakit atau menemui psikiaternya.
Oma udah sehat, ngeliat Rena Oma langsung sehat.
Aku antarin Oma ke kamar ya.
Mama temenin.
Bu Sarah, Pak Surya, terima kasih ya sudah datang nungguin cucu saya.
Tapi maaf saya nggak bisa nemenin. Saya mau istirahat di kamar.
Iya, nggak apa-apa, Bu Rosa. Kami seneng kok main sama Rena tadi.
Silahkan Bu Rosa kalau mau istirahat.
Aku temenin.
Terima kasih banyak ya. Papa mama mau nemenin Reina di rumah.
Ya, tadi waktu dengar berita ini, Papa sama Mama khawatir banget loh.
Tapi alhamdulillah secara fisik mama tidak ada luka.
Tapi tadi kata dokter, kalau secara psikis, mama sedikit sedikit terkena.
Semoga situasinya cepat aman ya, Al ya.
Saya angkat telepon sebentar, Ma.
Saya sudah dari lokasi proyek, Pak. Semuanya sudah saya tinjau dan aman, Pak.
Oh yaudah, kamu sekarang balik ke kantor ya.
Terus meeting-meeting saya hari ini kamu batalkan semuanya.
Pekerjaan-pekerjaan yang harus saya kerjakan nanti akan saya kerjakan di rumah.
Kamu tolong bawa berkas-berkasnya ke rumah saya ya. Saya sekarang harus jaga mama saya dulu.
Makasih, Ren.
Papa, Papa kok gak ke Bandung-Bandung sih?
Papa lagi sibuk ya?
Tahu nggak, Papa baru aja kedatangan keponakan kamu di kantor.
Ponakan gemes banget.
Pah, Jessy mau kenalan dong sama keponakan Jessy.
Astaga, Pak, ini keponakan aku gemes banget, cantik ya.
Sama persis kayak kamu waktu masih kecil.
Ya udah, Jess.
Papa besok telepon kamu lagi ya.
Nanti kalau urusan.
Papa udah selesai di kantor.
Apa langsung ke Bandung?
Jess tunggu loh.
Ih, cantik banget, gemes.
Aku mau nunjukin ah foto keponakan ini sama Nining sama Elsa.
Pasti mereka gemes juga.

Pendaftaran sudah selesai. Pasien tunggu dipanggil lagi saja ya, Bu.
Ya, makasih ya, Mbak.
Saya udah daftarin, kita tinggal tunggu dipanggil aja.
Tapi kayak bentar lagi giliran Bapak juga deh. Soalnya pasiennya juga lagi sedikit.
Pasien atas nama Elena Praset.
Mari Pak, Bu, ikut saya ke ruangan dokter.
Ibu ini istrinya Pak Nino?
Dok, semua yang datang ke sini nggak selalu suami istri.
Dia itu asisten pribadi saya.
Aspri yang sangat berdedikasi ya sama bosnya.
Kita kan kalau kerja memang harus punya dedikasi, dok.
Ya, lihat sendiri buat saya.
Kerjanya merengut, kalau nggak saya yang inisiatif ke sini nggak akan mau periksa dong.
Maaf, bisa langsung dilakukan pemeriksaan?
Oke, Pak Nino, kita langsung aja ya ke ruang pemeriksaan.
Mari, Mbak, dibantu.
Pasti belum nyaman kan di kamar mama.
Nah, makanya mama di sini aja dulu ya.
Di sini mama pasti akan aman.
Kan ada aku sama Mas Al.
Ada aku juga temanin Oma.
Mama jangan takut ya.
Tadi aku udah tanya sama dokter, katanya udah boleh diminum kok.
Supaya mama bisa jadi tambah lebih tenang.
Ya, nanti diminum ya.
Mama, hari ini boleh kan aku jadi dokternya Oma?
Nanti aku yang minumin obatnya.
Sama suapin makanannya.
Terus aku nanti pikirin Oma.
Mama cepet sembuh.
Makasih ya, Mama jadi ngerepotin kamu.
Tapi Oma yakin Oma akan cepat sembuh kalau dirawat sama dokter Reina.
Jangan lupa nanti dikasih obatnya ke oma ya.
Udah.
Silahkan, mah, masuk mah.
Kami berdua mau pamit dulu ya.
Saya doakan semoga semua masalah ini cepat selesai.
Ibu Rosa bisa kembali sehat seperti sedia kala.
Sekali lagi terima kasih ya.
Maaf semua jadi terlibat karena situasi saya ini.
Andin jadi ngerepotin Pak Surya, Bu Sarah.
Enggak lah, Bu Rosa, Bu Rosa jangan ngomong begitu.
Ini kan bukan salahnya Bu Rosa.
Yang penting sekarang kita semua saling menjaga, saling support, saling mengingatkan.
Maaf ya, saya nggak bisa nemenin dan nganterin.
Oma Opa tenang aja.
Kan ada dokter Rena.
Yang akan rawat Oma.
Nanti kalau pas sama oma sakit.

Dokternya.

Iya, dokter Rena yang cantik.
Siap, Bu Dokter.